Kita beralih ke informasi lainnya.
Konflik Pasar Turi Surabaya.
Pasca kebakaran 10 tahun lalu.
Hingga kini belum juga selesai.
Dari 7.000 kios yang tersedia,
Hanya separuh yang ditempati.
Para pedagang memilih berjualan di luar.
Karena tidak mampu membeli kios.
Yang dinilai terlalu mahal.
Sudah lebih dari setahun.
Pasar Turi baru beroperasi, tetapi jumlah
Kios yang terpakai tidak juga bertambah.
Dari hampir 7 ribuan kios.
Di bangunan 7 lantai ini.
Hanya kurang dari separuh kios yang sudah dibeli atau disewa.
Bahkan sebagian pedagang memilih menutup kios mereka.
Sebagian pemilik adalah.
Pedagang lama Pasar Turi sebelum terbakar.
Tahun lalu, sisanya merupakan.
Pedagang baru, sepi pembeli.
Jadi musuh utama pedagang di sini.
Sehingga keuntungan tiap bulan pun.
Kadang tidak cukup untuk membayar biaya operasional.
Kemungkinan ya kita masih berharap.
Ke depannya bisa lancar.
Kalau tidak lancar ya.
Kita out dari sini.
Ada lebih dari 1.500 pedagang yang sekarang
Bertahan menempati lokasi bekas tempat.
Penampungan sementara di depan gedung.
Pasar Turi Baru. Hampir semuanya adalah
Bekas pedagang Pasar Turi lama sebelum terbakar.
Meski begitu, pedagang tetap.
Bertahan. Mereka tidak mau pindah.
Karena syarat pindah ke Pasar Turi Baru.
Artinya ketika kita sudah lunas.
Ini kita tidak tahu sebenarnya.
Setelah kita mau masuk ternyata.
Dicegat oleh pengembang.
Bahwa kamu tidak boleh masuk sebelum bayar.
Uang kunci. Bayangkan uang kuncinya.
Kalau di toko-toko kuncinya hanya
Setelah itu setelah kita bayar kunci masih ada lagi.
Di dalam lagi, belum ada plafonnya.
Kalau mau bangun pelabuhan harus dengan investor.
Plafon itu dihitung per meter.
Jadi kalau luasnya 7,5 meter kita harus.
Bayar 7.500.000, per meternya 1 juta.
Ini kan tidak masuk akal.
Pengelola PT Gala Bumi Perkasa mengaku.
Sudah memberikan banyak kemudahan bagi pedagang lama.
Untuk masuk ke Pasar Turi Baru.
Seperti angsuran dengan tenggat waktu lebih lama.
Pinjaman ke bank dengan jaminan dari pengelola.
Sampai kemudahan sewa.
Kalau itu kan sebenarnya bisa dibicarakan.
Secara dua pihak ya.
Baik dari pedagang maupun dari PT.
Karena tidak akan ada sesuatu itu bisa selesai.
Kalau tidak dibicarakan dengan secara terbuka.
Kalau hanya bicara di belakang.
Mana mungkin yang satu.

tersebut menyebabkan kebanyakan
penyelenggaraan yang berpengaruh
untuk memperkenalkan kemampuan
dan kemampuan untuk memperkenalkan
kemampuan dan kemampuan
pembangunan pembangunan turi baru

Juga ikut membuat masalah ini berlarut-larut.
Perlu solusi segera dari keduanya.
Untuk membuat ribuan pedagang.
Menjadi nyaman berjualan.
Kalau tidak, maka pembangunan.
Mall Pasar Turi Baru senilai hampir 1 triliun ini.
hanya akan sia-sia.